Tak kenal libur.
Meski akhir pekan, Puskesmas Pucang Sewu Surabaya sibuk melayani vaksinasi COVID-19.
Setiap harinya ada sekitar 100 orang menjalani vaksinasi.
Dari jumlah itu, 50%-nya adalah warga yang menjalani vaksinasi booster kedua.
Meski belum masuk dalam aturan resmi syarat perjalanan,
Ternyata warga sudah mulai mengantisipasinya.
Warga berjaga-jaga jika nantinya vaksin booster kedua menjadi syarat perjalanan dalam dan luar negeri.
Tujuannya juga baik buat masyarakat.
Jadi aku antusias saja kalau mau ke mana-mana bisa tanpa pikiran apa pun.
Memang ada program buat naik haji.
Ini kan syaratnya banyak.
Katanya kan ada harus booster juga, harus vaksin.
Semuanya kan harus dilakukan dengan baik sesuai dengan anjuran pemerintah.
Jadi aku melaksanakan aja.
Kalau saya pribadi memang penting.
Saya kan sering keluar pulau ke mana itu, waktu booster dosis pertama pun di Manado saya.
Nanti kalau ke pelabuhan, ke bandara nanti takutnya kan repot juga kalau.
Ini masih padahal sudah aturan dari pemerintah sudah ada booster kedua.
Kenapa kok tidak cepat-cepat itu?
Di Surabaya, sejak 24 Januari,
Puskesmas induk melayani vaksinasi COVID-19 booster kedua bagi usia 18 tahun ke atas.
Layanan dibuka mulai pukul 7 pagi hingga 1 siang.
Vaksin yang tersedia adalah Pfizer.
Diperkirakan ketersediaan vaksin cukup hingga 30 Januari mendatang.
Sangat antusias sama vaksin, baik itu.
Dan itu semua usia ya, dari 12 tahun ke atas.
Kalau dosisnya setengah itu bisa sampai 12 orang.
Kalau dosisnya full-full itu bisa 6 orang.
Kan ada ketentuannya full itu kalau dosis sebelumnya itu bukan Pfizer.
Itu dosisnya kan setengah.
Ya kalau bukan Pfizer setengah, kalau Pfizer itu full.
Hingga Sabtu pagi, capaian vaksin booster kedua untuk nakes di Surabaya mencapai 94,28%.
Untuk lansia 16,97%.
Sementara untuk umum masih belum terakumulasi dalam database.
Karima, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.